Ya, dia malah tidur.
Ah, kesempatan gue buat kabur nih.
Bang, sebentar ya.
Supaya lebih akurat nih, Bang.
Oh, terserah lu deh.
Udahlah, tahu sakit.
Ini tugas kita, kita harus berhasil. Keluar cepat, udah.
gak usah diterawang dulu
jangan jangan keluar tuh ya
Ian, kita ikutin yang mana nih, Ian?
Udah kita ikutin mobil aja.
Gue penasaran sama orang yang ada di dalam mobil itu.
Jalan tuh cepetan ya.
Kamu ngapain tadi ketemu sama mama aku?
Pertama, bukan aku yang pertama mau ketemuan sama kamu, tapi mama kamu yang ngajak aku ketemuan.
Oke, mama aku ngajak ketemuan terus.
Terus mama kamu tuh ngajak aku ngomong-ngomong gitu. Jadi kita banyak-banyak ya saling cerita deh, mama kamu cerita sama aku cerita sama mama kamu.
Ya intinya sih mama kamu tuh gak mau aku sampai ninggalin kamu mungkin karena.
Adriana, mama tiri aku. Ya mungkin mama kamu khawatir.
Kepo banget sih kamu.
Eh, Budi, kamu ngajak ke sini karena kamu mau cerita kan? Mama aku ngomong apa sama kamu?
Jadi intinya mama kamu tuh cuma bilang sama aku bahwa apa pun yang terjadi, masalah apa pun, aku jangan pernah ninggalin kamu.
Dan mama kamu minta kayak gitu sama aku.
Ya habis itu aku bilang aja sama kamu, ya aku janji gak bakalan ninggalin kamu.
Dan yang terakhir, mama kamu bilang kalau.
dari real feliz saja kalau dia ngomong gitu
Berarti itu tandanya mama aku tuh.
Gak percaya sama kamu.
Ya kalau aku sih, Boy.
Aku tuh memaklumi psikologis mama kamu.
Karena ya mungkin mama kamu punya kekhawatiran sendiri.
Apalagi menyangkut tentang.
Cewek seperti Adriana.
Dan itu wajar lah.
Seorang ibu yang peduli sama anaknya begitu.
Itu OB teh ke mana?
Teh Surti teh ditemenin sama Ube.
Beneran gak ada OBT.
Surti teh jadi takut begini.
Pakai kabur segala lagi.
Surti mah mau pergi aja ah.
Mau minta temenin sama.
Kalau Surti turun ke bawah.
Pan Surti teh disuruh masak.
Buat buka puasa.
Alamat Surti teh di rumah lagi sendirian.
Siap merinding ini mah.
Udah gak ada. Aduh, aduh. Terus, taruh.
Ya bener bener bener bener.
Surti baru inget.
Surti teh mau coba pakai bawang putih.
Kalau di film-film horor kan pakainya begituan.
Untung banyak ini.
Sok sia jurig.
Surti teh sekarang bikin penangkal baru.
Nggak pakai telur busuk.
Adriana, kamu tau gak sih?
Reva tuh bener.
Bener hebat ya pengaruhin papinya.
Kamu tau gak sih ini semua gara-garanya Reva.
Karena Be itu kelamaan tinggal sama anaknya.
Apa-apa tentang Reva.
Harusnya tau gak sih kalau kamu tinggal sama Be.
Kamu akan lebih bisa memberikan pengaruh besar terhadap B.
Bukan malah Reva yang mengaruhin Be.
Jadinya kusut kan?
Oke, kalau udah kayak begini apa yang harus aku lakuin, Ma?
Ya kamu usaha dong, Adriana.
Bagaimanapun juga kamu masih tetap istrinya.
Walaupun udah ada surat itu.
Supaya B bisa kembali lagi sama kamu dan gak dapat pengaruh dari anaknya yang bikin pusing kepala.
Sampai Be kekeh mau cerai sama kamu kan?
Kekeh sumekeh banget.
Mama udah kurang apa sih ngerayu?
Be, jangan please.
Kalau bukan pengaruh Reva, siapa lagi?
Termasuk juga tuh si pembantaian Surti Smilikiti.
Eh, kan kong kali kong tuh mereka berdua.
Surti udah balik ke apartemen belum?
Pasti udah sadar juga deh.
Daripada mikirin Mas B bikin pusing, sakit kepala ya.
Mendingan kita kerjain Surti lagi.
Kalau telepon pakai HP Adriana ketahuan dong.
Telepon pakai HP Dio.
Akhirnya jimat Surti udah jadi.